Riuhnya gelaran pilkada serentak termasuk yang terjadi di Jakarta membuat setiap poros yang mengusung paslonnya masing-masing.
Harus bekerja ekstra keras memenangi sebuah pesta demokrasi.
Seperti halnya malam ini Partai Demokrat menggelar Rapimnas untuk merapatkan barisan menjelang pelaksanaan Pilkada serentak 15 Februari nanti.
Dan untuk membahas topik kami malam hari ini di studio sudah hadir Ray Rangkuti, pengamat politik Indonesia yang merupakan pendiri dari Lingkar Madani atau
Selamat malam Bang Rey, terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Siti Zuhro, peneliti politik senior dari LIPI. Selamat malam, Mbak Wiwi.
Baik, terima kasih.
Tapi nanti kita akan coba melihat lagi rangkaian cuitan dari Susilo Bambang Yudhoyono yang kemarin juga kemudian mendapatkan tanggapan beragam dari para netizen.
Yang intinya kemudian menjadi polemik juga karena istana juga akhirnya menanggapi.
Tapi terlepas dari semua itu, saya ingin pandangan dari Bang Rey.
Kebetulan hari ini ada Rapimnas begitu ya. Ini mungkin dijadwalkan juga.
Apakah sebenarnya cuitan kemarin
Itu ketika banyak orang melihat, wah, cuitan dari sekelas presiden seperti SBY ini seperti ini kesannya kok berlebihan gitu.
Tapi apakah mungkin itu strategi politik untuk mencuri spotlight Rapimnas hari ini sebenarnya?
Menurut Anda bagaimana?
Nah, itu kan kalau bisa satu tendangan tiga empat dapat kan lumayan kan kira kira.
Tidak hanya dua tapi tiga empat bahkan ya. Gitu ya.
Jadi mungkin yang pertama tentu saja memposisikan beliau sebagai orang yang merasa terzalimi gitu ya.
Nah, yang kedua tentu kalau kita lihat cuitannya dua kali yang sebelumnya selalu membawa persoalan ke level presiden dan sebagainya gitu.
Artinya beliau mengatakan ada masalah dengan presiden dalam konteks kesemua ini kan kira kira begitu ya.
Nah, yang ketiga mungkin juga termasuk di dalamnya adalah untuk menarik perhatian publik terhadap adanya kemungkinan rapimnas malam hari ini gitu.
Jadi tiga tiganya bisa berjalan yang bisa dipikirkan secara matang.
Tapi juga bisa tak terduga. Misalnya efeknya seperti apa ya.
Misalnya yang kita maksud A tapi B dan C juga ikut, kira kira begitu.
Jadi sangat mungkin itu semuanya bisa terjadi.
Cuma yang sudah agak pasti kan kita lihat adalah banyak respon terhadap ini gitu.
Istana respon dari BIN keluar, kita sebut saja lah istana ya.
Istana itu ya polisi, ya BIN, ya pemerintah, ya staf macam macam gitu.
Ya, kepala.
Ya, dan seterusnya itu bahkan termasuk presiden sendiri kan.
Ketika beliau mengatakan bahwa ya masalah di pengadilan.
Jangan dilemparkan ke saya dong, kan kira kira sebagainya itu.
Nah, termasuk yang jelas itu ada respon.
Nah, sekarang gitu.
Dan yang paling kentara kelihatan adalah memperteguh hadap hadapannya.
Antara pihak SBY dengan apa namanya pihak Pak Jokowi gitu.
Jadi sebetulnya secara tidak formal gitu ya.
Kita melihat sebetulnya yang oposisi itu adalah Pak SBY sekarang terhadap Pak Jokowi.
Meskipun mungkin term oposisi nggak tepat juga.
Sebab karena itu.
Harus disebetulnya kan di parlemen kan.
Kalau harusnya oposisi ada di parlemen.
Ada parlemennya.
Secara faktual kan sebetulnya yang melakukan.
Tapi sebagai ketua umum Partai Demokrat bisa juga kan?
Artinya itu menjadi sebuah sikap parlemen.
Itu yang kita tidak tahu.
Itu yang jujur saya mau mengatakan bahwa belum ada terlihat antara kegundahan Pak SBY dengan kebijakan praksi.
Di DPR itu gitu.
Saya pikir ini bukan khas Demokrat.
Hampir khas semua partai partai kita gitu.
Jadi misalnya begini.
Kalau anda kita lihat sejauh apa implementasi dari persekutuan politik Jokowi dengan partai partainya di parlemen.
Kira kira begitu ya.
Ternyata belang beling juga gitu.
Sejauh sebegitu juga antara oposisi dengan apa namanya dengan pemerintah juga belang beling gitu.
Sebut saja misalnya beberapa kasus lah ya.
Misalnya terkait sekarang yang lagi dibahas undang undang pemilu.
Atau undang undang penyelenggaraan pemilu sekarang gitu.
Jadi pihak pemerintah bisa sangat berseberangan dengan partai.
Partai koalisi gitu.
Sebaliknya pihak non pemerintah atau katakanlah partai oposisi.
Sangat setuju dengan partai partai pemerintah.
Nah, yang lain, contoh lain misalnya tax amnesty kan.
Teks amnesti memang partai partai pendukung oke.
Tapi Anda lihat Gerindra dengan PKS pun juga menyambut dengan baik undang undang ini.
Dan oleh karena itu sebetulnya kalau kita lihat.
Yang disebut dengan koalisi itu secara makronya sekarang.
Kalau udah menyentuh pada level apakah misalnya pemerintah dimintai pertanggungjawaban atau tidak gitu.
Misalnya soal rencana penyadapan.
Nah, begitu ada rencana penyadapan digulirkan oleh Partai Demokrat gitu.
Sudah kelihatan tuh partai partai pemerintah menyatakan terlebih dahulu tidak setuju dengan apa namanya.
Tapi kalau urusan yang apa namanya?
Rancangan undang-undang ini.
Politiknya di DPR ini bisa ke mana mana kira kira gitu.
Tapi kalau Mbak Wiwi sendiri membaca seperti apa?
Kita kembali ke soal apa yang disampaikan oleh Pak SBY begitu ya.
Sebagai presiden ke-6.
dirinya juga sebagai presiden ke enam begitu kan
Artinya terus terulang.
Message itu ingin disampaikan terus berulang ulang begitu.
Ketimbang posisinya sebagai ketua umum Partai Demokrat sebenarnya.
Kalau kita lihat dari beberapa ceritanya.
Ketika kemudian juga mempersoalkan bahwa apakah dirinya tidak bisa tinggal di negeri sendiri dengan segala hak asasinya begitu.
Padahal kalau kita lihat secara.
Ini dijawab juga oleh pihak istana ataupun pihak pendukung presiden yang lain begitu.
Mengatakan bahwa kan akan sangat tidak masuk akal ketika presiden ke-6.
Pasti akan mendapatkan.
Jadi soal keamanan itu sebenarnya tidak perlu disampaikan ke media sosial sebegitu gawatnya.
Nah, kalau menurut Anda sendiri apakah memang ini situasi real, kegundahan ini real dihadapi oleh Pak SBY?
Ataukah ini sebuah strategi politik?
Iya, menurut saya itu kekhasan Pak SBY.
Khas sekali Pak SBY.
Baik sedang memerintah maupun tidak memerintah.
Ekspresinya itu tidak jauh berbeda.
Jadi apa yang dirasakan disampaikan gitu ya.
Dengan gaya gayanya yang juga khas Pak SBY gitu.
Sekarang apa yang disampaikan juga masih sama, menarik sekali gitu ya.
Bagi medsos, bagi Twitter dan sebagainya.
Dan apakah ini yang sebenarnya dirasakan, menurut saya mimiknya itu menunjukkan bahwa ada kegalauan, kegundahan yang luar biasa juga.
Karena menyangkut ini kan memang tahun politik ya.
Menyangkut apa yang tentunya sedang diusung.
Baik, kita segera menuju ke Jakarta Convention Center.
Untuk melihat pidato politik dari.
Presiden ke-6 yang juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di JCC berikut ini.
Para pemimpin dan kader Demokrat yang saya cintai.
Hadirin sekalian yang saya hormati.
Alhamdulillah, Partai Demokrat, partai kita, genap berusia 15 tahun.
Meskipun muda dalam usia.
Partai Demokrat kaya dengan pengalaman.
Dengan dinamika dan romantika.
Pasang dan surut, serta tantangan dan peluang.
Bulan September 2016 yang lalu.
Ulang tahun Partai Demokrat kita peringati secara sederhana.
Karenanya, hari ini saya akan menyampaikan pidato politik.
Sekaligus.
Pidato Natal partai kita.
Tema besar pidato saya adalah Indonesia untuk semua.
dan saya akan soroti tiga perintah
dan saya akan soroti tiga perintah
Ya, Indonesia.
Indonesia for All.
Dan saya akan soroti.
Tiga topik penting, yaitu keadilan, kebinekaan, dan kebebasan.
Ketiga isu ini amat penting dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
ketiga isu ini sekarang juga sedang menjadi perhatian publik yang luas
Ini sekarang juga sedang menjadi perhatian publik yang luas.
Saudara-saudara, kita tahu keadilan, kebinekaan, dan kebebasan mudah diucapkan.
dulu ketika membahas dasar dasar indonesia merdeka
Dasar-dasar Indonesia merdeka.
Para pendiri Republik memberikan perhatian sangat khusus.
para pendiri republik memberikan perhatian sangat khusus atas

Juga memberikan tempat yang terhormat terhadap keadilan.

Negara memiliki kewajiban dan tanggung jawab yang besar.
Agar keadilan tegak, kebinekaan diwujudkan.
Dan kebebasan dijamin serta diberikan ruang yang cukup.
Namun sejak Indonesia berdiri, dari satu pemimpin ke pemimpin yang lain,
Dari satu pemerintahan ke pemerintahan yang lain.
Tidak selalu mudah.
Selalu saja ada tantangan dan permasalahannya.
Sehingga jika dalam pidato ini saya mengangkat keresahan.
Banyak kalangan tentang wajah keadilan dan kebebasan.
Dan dalam batas-batas tertentu juga kebinekaan kita.
Tidak berarti begitu saja saya menyalahkan negara dan pemerintah.
Tidak berarti pemerintah alpa.
Dan menyimpang.
Yang saya sampaikan ini anggaplah sebuah wake up call atau peringatan dini.
Wake up call kepada para penyelenggara negara dan juga kepada kita semua.
Jawab melakukan sesuatu untuk kebaikan bangsa kita.
Para kader yang saya banggakan.
Kalian.
Mari kita sekarang bicara tentang keadilan.
Konstitusi menegaskan bahwa Indonesia yang kita tuju.
Bukanlah hanya Indonesia yang merdeka, bersatu dan berdaulat.
Tetapi juga Indonesia yang adil dan makmur.
Kata-kata adil dan makmur.
Mesti diletakkan dalam satu kebulatan.
Satu nafas, dan satu jiwa.
Tak ada artinya.
Jika Indonesia makmur tetapi tidak adil.
Kita ingin agar semua rakyat Indonesia makmur.
Dan bukan makmur sendiri-sendiri.
Di awal abad ke-21 ini.
Muncul kesadaran yang bersifat global.
Bahwa kemiskinan dan ketimpangan sedunia harus dihentikan.
Masih banyaknya kaum miskin.
Termasuk yang sangat miskin.
Disertai ketimpangan yang semakin dalam.
Membuat dunia menjadi tidak adil dan juga tidak aman.
Kita saksikan banyak terjadi konflik.
Kekerasan, dan gangguan keamanan.
Karena banyak yang merasa kalah, tersisih, dan ditinggalkan.
Mereka mencari keadilan dengan cara dan pilihannya sendiri-sendiri.
Tren dunia abad 21 memang ditandai oleh kesenjangan sosial ekonomi.
Yang semakin menganga.
Separuh kekayaan dunia dimiliki oleh orang-orang kaya.
Sementara separuh sisanya harus dibagi.
Di Indonesia, potret kita juga kurang.
Total kekayaan 150 orang terkaya.
Setara dengan APBN kita.
Jumlahnya 3 kali APBD Jakarta.
Timur.
Semua.
Maluku Utara.
Menjadi kaya tentulah bukan kejahatan atau dosa.
Asalkan kekayaan itu diperoleh secara halal.
Tidak lalai membayar pajak.
Dan rajin berbagi dengan yang tidak mampu.
Tetapi bagaimanapun negara bersalah dan berdosa.
Jika tidak memikirkan.
Tidak membantu dan tidak meningkatkan.
Taraf hidup rakyat miskin.
Inilah esensi dari keadilan sosial ekonomi.
Yang harus kita tegakkan.
Negara tidak boleh asik dan terlena.
Dengan hukum-hukum pasar.
Dan ajaran kapitalisme semata.
Ingat, pasar bebas, ajaran neolib.
Dan kapitalisme yang fundamental.
Tidak peka dan tidak peduli terhadap.
Mereka yang tersisih dan tertinggal.
Negara tidak boleh hanya mengikuti.
Kepentingan perusahaan bisnis multinasional.
Dan liberalisasi perdagangan bebas.
Tanpa memikirkan dampak negatifnya bagi rakyat.
Melepas harga-harga kebutuhan pokok.
Mengikuti harga pasar semata.
Tanpa memperhatikan daya beli rakyat.
Bukanlah pilihan yang bijak.
Ini tidak berarti kita masuk ke perangkap ekonomi komando.
Atau ekonomi yang sosialistik komunistik.
Tidak berarti pula pemerintah harus selalu menetapkan.
Dan mengendalikan harga-harga.
Saya tahu hal itu bertentangan dengan prinsip-prinsip ekonomi.
Yang harus efisien.
Berkembang atau emerging market.
Di mana pendapatan per kapita.
Dan daya beli rakyat masih rendah.
Diperlukan keseimbangan antara mekanisme pasar.
Dengan peran pemerintah yang proporsional.
Pemerintah tidak boleh menyerahkan segalanya.
Ke mekanisme pasar bebas.
Ya, jadi ada tiga tema besar yang akan disampaikan SBY. Intervensi pemerintah yang positif.
Dalam pidatonya kita masih akan ikuti.
Lanjutan dari tema SB apa pidato SBY.
Yang akan disampaikan.
Saat lagi, tapi kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Ada tiga topik utama tadi yang disampaikan SBY dalam pidatonya.
Dan pidatonya masih akan terus berlanjut.
Tadi memberikan kisi-kisi ada tiga.
Yang pertama adalah keadilan.
Kemudian adalah soal kebinekaan dan soal freedom.
Di soal keadilan tadi di awal sudah SBY sudah menyinggung.
Soal terminologi makmur.
Makmur untuk bersama, bukan makmur sendiri-sendiri.
Kelanjutan dari pidato politik Susilo Bambang Yudhoyono.
Di kesempatan Rapimnas kali ini?
Sertai komunikasi yang tidak baik membuat.
Membuat masyarakat takut, merasa dikejar-kejar.
Dan tidak tentram tinggal di negerinya sendiri.
Isu ini juga berkaitan.
Saya berpendapat sasaran utama tax amnesty.
Haruslah 100, 200, 500, atau 1000 orang-orang terkaya Indonesia.
Di samping pemerintah mendapatkan fee pemutihan,
Barangkali masih ada dana yang dapat digunakan.
Untuk menggerakkan ekonomi nasional.
Adalah tidak bermoral kalau di tengah gedung-gedung megah.
Dan gemerlapannya kemewahan.
Jutaan rakyat tidurnya tidak nyenyak.
Lantaran tidak cukup makan.
Artinya, kesenjangan yang makin menjadi-jadi.
Tidak bisa diterima di negara.
ketika kita menemukan keadilan sosial
kita harus mengingatkan keadilan sosial
Yang menjunjung tinggi keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyatnya.
Kita ketahui banyak sekali teori strategi.
Dan kebijakan pembangunan yang dianut oleh bangsa-bangsa.
Namun bagi Indonesia yang penting.
Janganlah kita pernah meninggalkan paradigma pembangunan yang adil.
Pembangunan yang tetap berpihak dan berorientasi kepada manusia dan lingkungannya.
Yang menjadi sasaran bukan hanya
tetapi juga keadilan sosial
Sumber-sumber kehidupan.
Inilah yang disebut dengan
With equity yang dianut oleh banyak negara di dunia.
Baik, sambil kita lihat agar.
Diperbaiki sambungan dengan Jakarta Convention Center.
Mendengarkan pidato politik dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Kita sudah dengar bersama tadi ya bahwa.
Langsung kritik kritik tajam langsung disampaikan juga tadi.
Clear oleh Susilo Bambang Yudhoyono tentang.
Sindirannya adalah tentang amnesti.
Dalam topik soal keadilan ini.
Kalau Anda melihat ini bagaimana, Bung Rey?
Apa yang dikritik oleh Pak Jokowi itu kan.
Tiga hal itu sebetulnya memang persoalan kita sih.
Dikritik Pak SBY ini.
Yang sekarang, maksud saya sekarang disampaikan oleh Pak SBY.
Bahwa belum ada pemerataan keadilan.
Kebinekaan kita yang sering tercederai.
Kemudian juga kebebasan yang sering terancam oleh.
Baik oleh pemerintah terhadap warganya.
Bahkan sesama warga dan sebagainya dan sebagainya. Artinya.
Sebetulnya secara normatif.
Apa yang disampaikan oleh Pak SB itu adalah masalah kita.
Yang itulah yang sekarang diupayakan secara perlahan lahan.
Diatasi oleh setiap rezim.
Termasuk mungkin oleh Pak SB.
Selama beliau bekerja selama 10 tahun gitu ya.
Sekarang mungkin dilakukan oleh Jokowi.
Yang salah satu upayanya misalnya.
Untuk menggerek supaya kesenjangan ini tidak terlalu besar adalah.
Salah satunya adalah memperkenalkan apa yang disebut dengan tax amnesty.
Mencabut subsidi dan.
jadi maksudnya tidak ada sesuatu yang baru disampaikan pak sp ini
Secara normatif ini semua bagus.
Persoalannya kan sebenarnya adalah.
Apakah kemudian pokok pokok pikiran yang disampaikan oleh Pak SBY ini.
Lagi lagi ya implementasinya menjadi kebijakan fraksi Demokrat di DPR. Gitu.
Nah, itu kan artinya kan sebetulnya pokok pokok pikiran PSB inilah yang mengawal.
Langkah fraksi Demokrat di DPR.
Harusnya seperti itu.
Ya, misalnya soal kebinekaan.
Nah, mestinya misalnya partai yang terlebih dahulu maju ke depan.
Menghalangi segala upaya yang menghancurkan kebinekaan kita gitu ya.
Yang melakukan apa istilahnya.
yang menonjolkan kebenaran sendiri
dengan melupakan kebenaran orang lain
jadi itu adalah hal yang harus kita lakukan
jadi itu adalah hal yang harus kita lakukan
oke terima kasih
Dengan melupakan kebenaran orang yang lain gitu.
Nah, maksud saya pidato ini semestinya menjadi ciri.
Menjadi petanda, menjadi apa.
Kebijakan fraksi Demokrat.
Fraksi Demokrat sehingga dengan begitu ada.
Ada apa namanya?
Ada keselarasan antara pidato yang dilakukan oleh Pak SBY.
Maupun dengan apa yang dilakukan oleh praksi Demokrat di DPR.
Dan seterusnya gitu.
Saya pikir sebetulnya cara menguji dari situ karena kalau berbicara.
Kalau hanya berhenti di pidato seorang.
iya kalau ini kan berhormat semua
semua orang berhormat
semua orang berhormat semua
Semua orang juga memang sangat mengerti.
Bahwa persoalan kita memang ada di situ.
Ada kesenjangan yang mencerminkan betapa keadilan ekonomi belum berjalan gitu ya.
Ada kebinekaan kita yang terobek robek.
Oleh apa namanya oleh.
Oleh kebenaran diri sendiri. Ya.
Dan juga ada soal apa istilahnya itu.
Kebebasan kita yang terancam.
Ya baik oleh karena misalnya.
Jangankan negara ke pemerintah, antara sesama warga negara pun terjadi sekarang ini kan.
Misalnya dugaan penistaan agama.
Dugaan ini, dugaan itu, dan seterusnya.
Tapi kalau sejauh ini Anda lihat belum masih menyentuh apa yang ramai kemarin ya?
Ini masih permulaan kan.
Kita belum tahu nanti di ujung misalnya apa solusi solusi yang mau ditawarkan oleh Pak SBY terkait dengan tiga isu ini.
Misalnya apa yang akan dilakukan oleh praksi Demokrat terkait menjaga kebinekaan kita.
Menjaga kebebasan kita warga negara.
Jangan sampai karena peristiwa pribadi kira kira gitu ya.
Dianggap kemudian menjadi masalah bangsa.
Tugas sehingga kemudian solusinya juga bersifat personal.
Tapi kita kembali melihat kelanjutan dari pidato Susilo Bambang Yudhoyono berikut ini.
Tahun-tahun terakhir ini media sosial juga menjadi sorotan publik.
Jika ada seorang yang statementnya dinilai tidak menyenangkan penguasa atau kolega penguasa, langsung dihajar oleh the invisible group.
Sebuah kekuatan yang tidak kentara.
Saya adalah salah satu korban dari The Invisible Group yang bekerja bagaikan mesin penghancur itu.
Kata-kata yang digunakan pun tak kuasa untuk saya utarakan.
Karena bisa merusak jiwa yang mendengarnya.
Nilai-nilai luhur tentang kesantunan, tata krama, dan etika.
Yang sering kita
Sepertinya tinggal kenangan.
Atau telah masuk museum sejarah yang sepi pengunjung.
Banyak pihak yang sebenarnya tidak bersalah, innocent, ikut menjadi korban.
Kita sedih karena media sosial yang seharusnya ikut mencerdaskan kehidupan bangsa.
Didominasi oleh kalangan yang menurut saya kurang beradab.
Karenanya, saudara-saudara, saya mendukung penuh langkah-langkah Presiden Jokowi dan pemerintah.
Untuk mengatur dan menertibkan penyimpangan di media sosial ini.
Dengan catatan penertibannya dapat dipertanggungjawabkan secara konstitusional dan dilaksanakan secara adil.
Jangan tebang pilih.
Dan jangan kelewat batas.
Saya mengingatkan ada tiga hal penting yang berkaitan dengan hak hukum warga negara.
Pertama, setiap warga negara bersamaan kedudukannya di muka hukum.
Kedua, setiap orang berhak atas perlindungan pribadi, keluarga, kehormatan, dan martabatnya.
Dan yang ketiga,
Setiap orang berhak bebas dan mendapatkan perlindungan terhadap perlakuan yang bersifat diskriminatif.
Demikian esensi dari konstitusi kita, equality before the law.
Para kader Demokrat yang saya cintai, hadirin sekalian yang saya hormati.
Sekarang saya akan bicara tentang kebinekaan.
Ada dua pertanyaan kritis yang mengusik pikiran saya.
Kesatu, benarkah kebinekaan kita terancam saat ini?
Sebagaimana yang gencar disuarakan oleh sebagian kalangan.
Sedangkan yang kedua, masih relevankah kita bicara kebinekaan setelah lebih dari 70 tahun Indonesia merdeka?
Menjawab pertanyaan ke-1, dengan tegas saya katakan tidak.
Saat ini tidak ada ancaman yang serius.
Terhadap kebinekaan kita, namun memang ada benih-benih yang bisa mengganggu kebinekaan ini.
Jika tidak kita cegah dan kelola dengan baik.
Terhadap pertanyaan kedua, jawaban saya adalah ya, benar.
Bicara tentang kebinekaan tetap dan selalu relevan.
Menjaga dan merawat kebinekaan boleh dikata menjadi never ending goal.
Dari perspektif sejarah,
Menjadi bangsa yang rukun, harmonis, dan toleransi adalah bagian dari nation building.
Kebinekaan kita bukanlah sekedar perbedaan identitas dari segi agama, etnis, suku, bangsa, dan asal daerah.
Lebih dari itu.
Bangsa kita juga majemuk dari segi budaya, bahasa, adat, dan nilai-nilai lokal yang lain.
Kita juga beragam dalam aliran paham, cara pandang, status sosial, dan pilihan politik.
Masih segar dalam ingatan kita ketika Indonesia mengalami konflik komunal yang berdarah.
Benturan horizontal itu terjadi di Sampit, Poso, Ambon, dan Maluku Utara.
Untuk mengatasi dan mengakhiri konflik komunal itu diperlukan waktu 5 tahun.
Itu pun masih dilanjutkan dengan proses rekonsiliasi dan trust building.
Memerlukan waktu yang panjang.
Pesan yang ingin saya sampaikan adalah.
Janganlah kita bermain-main dengan kebinekaan ini.
Kalau memang tidak ada ancaman, janganlah dihembus-hembuskan dan dimanipulasi secara politik.
Janganlah dihembus-hembuskan dan dimanipulasi secara politik sehingga akhirnya benar-benar menjadi masalah.
Kita harus sungguh berhati-hati.
Bermain air basah, bermain api terbakar.
Saya sungguh merasakan dan mengetahui karena dulu sebagai Menko Polkam.
Saya ikut menangani dan menyelesaikan konflik-konflik horizontal itu.
Yang penting bagaimana kita bisa menjaga dan merawat kebinekaan itu sekarang dan ke depan.
Saya berpendapat ada dua kata kunci.
Jika kita ingin sukses menjaga kebinekaan.
Yang pertama adalah toleransi.
Dan yang kedua, tenggang rasa.
Toleransi berarti menghormati perbedaan.
Toleransi juga berarti kita bisa mengerti dan tidak cepat tersinggung atau marah.
Jika mendengar atau mengetahui sesuatu yang tidak pas.
Sementara tenggang rasa adalah kemampuan dan kesediaan untuk mengendalikan diri.
Kita mesti mencegah tutur kata dan perbuatan yang bisa melukai.
Yang bisa melukai, menyinggung, memperolok, dan merendahkan.
Di titik atau di topik soal kebinekaan ini.
Apakah ini kemudian menyinggung tentang pertemuan pertemuan Presiden Jokowi?
Ke beberapa tokoh nasional, tokoh-tokoh politik.
Yang kemudian setiap habis pertemuan selalu mengatakan.
Kita semua harus menjaga kebinekaan.
Tapi kalau disebutkan bahwa tidak ada ancaman terkait dengan kebinekaan.
Apakah SBY jelas gini dialamatkan kepada Presiden Jokowi kali ini?
Nanti kita ulas ya, kita break terlebih dahulu.
Kami masih akan segera kembali untuk mengulas ini.
Dan kembali akan melihat kelanjutan pidato politik dari Susilo Bambang Yudhoyono setelah jeda berikut ini.
Apakah ini kemudian pidato dengan topik yang kebinekaan tadi itu jelas-jelas menyindir Presiden Jokowi?
Yang rajin sekali menemui tokoh-tokoh politik dan berbicara kebinekaan.
Kurang lebih dalam rentang Desember hingga November hingga Desember begitu.
Pendapat Anda seperti apa?
Menarik tadi yang disampaikan.
Jadi kita melihat Pak SBY seharusnya dia adalah ketua umum partai.
Dia bukan presiden kan.
Jadi dia ketua umum partai politik yang namanya Partai Demokrat.
Tentu sebagai partai yang bukan pendukung, bukan pengusung.
Dia ada di luar arena kekuasaan, sepatutnya dia melakukan itu.
Jadi posisinya adalah partai penyeimbang, dalam bahasa Indonesianya itu partai penyeimbang.
Dalam hal ini apa yang disampaikan saya setuju tadi Bung Ray yang mengatakan.
Kalau ini connect dengan fraksi di Partai Demokrat yang ada di DPR ini bagus sekali.
Sehingga akan bunyi dalam konteks untuk membahas kebinekaan.
Jadi menurut saya ada dua hal.
Teksnya dapat ya.
Jadi jangan ada politisasi kebinekaan.
Baik, kita tahan dulu Mbak. Kita akan lihat kembali lanjutan dari.
Isu kebinekaan.
Bukan isu SARA.
Dan juga bukan isu NKRI.
Namun dalam perkembangannya seperti ada politisasi.
Dan penggeseran dari isu aslinya.
Akibatnya, hubungan antar identitas tertentu menjadi tegang.
Masyarakat justru bercuriga.
Jangan-jangan ada pihak tertentu yang ingin membenturkan satu identitas dengan identitas yang lain.
Saya berpendapat ketegangan sosial politik itu harus segera diakhiri.
Jangan justru dipelihara, apalagi dibesar-besarkan.
Marilah kita petik hikmah dan pelajaran yang berharga dari peristiwa tersebut.
Sebagai bangsa yang majemuk, marilah kita benar-benar pandai bertoleransi dan bertenggang rasa.
Setelah itu, marilah kita lanjutkan perjalanan kita.
Melangkah ke depan, move on.
Masih banyak tugas dan pekerjaan rumah yang harus kita selesaikan bersama di masa depan.
Marilah kita hormati proses penegakan hukum.
Atas Saudara Basuki yang kini tengah berlangsung.
Berikan ruang kepada penegak hukum untuk menegakkan keadilan.
Bebaskan segala intervensi dari pihak mana pun.
Pengerahan kekuatan massa dalam jumlah yang amat besar dari pihak mana pun barangkali sudah saatnya diakhiri.
Gerakan massa yang berhadapan-hadapan bisa.
Menimbulkan benturan fisik dan kekerasan yang tidak kita kehendaki.
Dengan niat baik saya ingin mengingatkan, janganlah dibiarkan terjadinya benturan horizontal di masyarakat kita.
Dulu, konflik komunal di Sampit, Poso, dan Ambon awalnya juga kecil.
Di tingkat dunia, perang saudara yang terjadi di Suriah dulunya juga terbatas pada konflik antara penguasa dengan oposisi.
Kemudian situasi makin memburuk ketika ISIS melibatkan diri dengan ideologi, agenda, dan tujuannya sendiri.
Sekarang Suriah menjadi negara yang porak-poranda.
Suriah kini juga menjadi salah satu titik ledak bagi terjadinya peperangan besar di dunia.
Mungkin saya dituduh hanya menakut-nakuti.
Melebih-lebihkan. Tidak, saudara-saudara.
Saya ikut memiliki dan sangat mencintai negeri ini.
Masih berkaitan dengan situasi sosial dan keamanan saat ini, janganlah dibiarkan pihak ketiga memancing di air keruh.
Jangan sampai pula negara tidak adil dan berat sebelah.
Jangan dibiarkan kaum radikal dan ekstrim tampil karena merasa terpanggil dan kemudian mengambil alih keadaan dari kelompok mana pun.
Sudah sangat sering saya mendengar kata-kata.
Negara harus hadir. Sekaranglah saatnya negara benar-benar.
Yang perlu digarisbawahi yang baru saja disampaikan oleh Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono ini adalah ketika mengatakan pengerahan massa dalam bentuk besar.
Akhir-akhir ini yang sering dilakukan harus segera diakhiri.
Bung Rey, Anda membacanya seperti apa ini?
Apakah ini menjawab bahwa ketika SBY saat itu berkeberatan dituding mendalangi 411, lalu sekarang ini adalah sikap politik jelasnya yang kemudian mengatakan bahwa.
ya itu yang bawah
Bukan dirinya lah yang kemudian berada di balik ini semua.
Ya, saya pikir tentu akan menimbulkan kesan begitu.
Jadi setelah hampir beliau bercerita dua kali bercerita bahwa beliau menolak dihubungkan dengan peristiwa 411 dengan 212.
Sekarang ditambah lagi dengan bahkan menghimbau supaya tidak boleh ada lagi pengerahan massa.
Baik waktu sidang tersangka penistaan agama dan sebagainya gitu.
Itu di satu segi mau menjelaskan kepada kita bahwa Pak SB ingin peradilan terhadap Ahok itu dilakukan secara fair.
Karena bagaimanapun dorongan dorongan massa bisa berakibat ya misalnya secara psikologik orang akan terganggu.
Itu satu lagi.
Di segi yang lain beliau mengatakan bahwa saya tidak seperti yang dituduhkan oleh orang lain.
Bahwa saya seolah olah yang mendorong orang untuk melakukan aksi besar besaran untuk kepentingan politik dan sebagainya.
Jadi memang kemudian jadi tersisa.
Ya kan, tersisa gitu.
Misalnya apa? Oleh karena itu, bagaimana kita kemudian melihat kerangka 211?
Dan juga mungkin aksi aksi yang di pengadilan.
Apakah itu memang murni karena satu setting sosial tertentu, efek sosial tertentu?
Atau betul bahwa itu tidak ada atau betul ada memang kerangka besar dan sebagainya gitu.
Tapi setidaknya menurut saya PSB mau menjauhkan diri dari.
Melepaskan diri dari isu-isu.
Yang disebut SARA.
yang selama ini diolahkan kepada beliau gitu ya
Bahwa beliau tidak berada di belakang SARA, bahkan beliau mengecam penggunaan SARA.
yang sekarang ini ya
Sekarang ini bahkan beliau mengatakan yang menarik itu terakhir sebelum di apa.
Sebelum ke kita gitu ya. Beliau mengatakan negara dalam kondisi begini hanya menguntungkan kelompok-kelompok radikal kan.
Kata beliau itu.
Jadi sekarang bahkan beliau seolah olah menyebut bahwa apa yang menjadi tujuan kelompok radikal itu justru akan sangat mudah.
Dengan kondisi bangsa kita yang seperti sekarang ini. Gitu.
Mbak Wi, ini pandangan Anda seperti apa kalau terkait dengan
Kalau tidak ada ancaman, jangan besar-besarkan, jangan benturkan kelompok-kelompok tertentu. Di akhirnya kemudian sama pertanyaannya.
Pengerahan massa dalam bentuk besar yang kalau kita lihat sekarang ini sepertinya menjadi semacam rutinitas begitu ya.
Dengan angka begitu ya, 4-11, 2-1-2, dan rencananya akan ada 11-2 begitu menjelang pemungutan suara besok.
Ini apa artinya dari pandangan Anda secara politik?
Apa yang ingin dikatakan? Bagaimana kita membaca ya.
Jadi menurut saya memang sangat jelas message-nya enough is enough.
Jadi sudah cukup, ternyata ini dampaknya.
Ini kepada pemerintah maksudnya, enough is enough ini?
Ya, kecenderungan yang akan menggunakan massa dan sebagainya itu.
Negara harus hadir. Tadi itu ada kita harus garis bawahi.
Enough is enough untuk gerakan gerakan besar yang akan menghadap hadapkan antar masyarakat, komunitas gitu ya.
Lalu negara please hadir.
Kan gitu. Ya.
Perkataan Pak SBY tadi mengatakan seperti itu berarti ya sudah ada kesadaran bahwa ini serius.
Kalau ternyata gitu ya antar elit tidak selesai dalam katakan gitu berkontestasi.
Ini sudah paling tidak Pak SBY memberikan kesan, melempar kesan bahwa pesan, bukan kesan.

Sehingga tidak ada lagi salah paham, tidak lagi ada katakan gitu ya.
Bicara serius ini dengan Presiden Jokowi maksudnya?
Pendapat, ya, silang pendapat dan sebagainya.
Pidato ini akan dikerucutkan ke sana sebetulnya.
Dengan memberikan semacam starting point terhadap kejadian kejadian yang sudah ada.
Dan dampak-dampak yang kalau ini diteruskan itu akan seru untuk dahsyat untuk Indonesia.
Nah, ini yang tidak boleh terjadi.
Oleh karena itu ya kelihatannya ujung ujungnya adalah perlu ada pertemuan ya.
Pak SBY kan sendiri sekarang.
Sementara yang lain dikunjungi ya oleh Pak Jokowi gitu ya. Pak SBY sendiri.
Pak SBY sendiri yang belum diundang paling tidak ya oleh Presiden Jokowi.

Mungkin ada semacam kesendirian, ada loneliness dalam hal ini.
Yang mestinya saat ini kan ingin.
Katakan kepada publik gitu ya.
Bahwa di belakang Pak SBY ini ada kekuatan yang luar biasa.
Karena partai politik kan.
Yang bersangkutan adalah ketua umum partai.
Dan ingin mengatakan kepada Pak Jokowi.
Bahwa dia memberikan pesan yang sangat kuat tadi itu.
Bahwa Pak SBY ingin sebetulnya dengan kecintaannya kepada Indonesia itu.
Itu sudah disampaikan secara terbuka begitu ya.
Tapi apakah ini kemudian memang nyambung sebenarnya?
Kalau kita lihat konvers terakhir.
Susilo Bambang Yudhoyono berbicara soal tentang penyadapan terhadap dirinya.
Kan itu di akhir-akhirnya dikaitkan juga ingin bertemu dengan Presiden Jokowi.
Ingin bicara belak belakan.
Tanpa ada mengklirkan atau mengklarifikasi seluruh prasangka.
Praduga, sangkaan-sangkaan buruk tentang berbagai hal.
Nah, ini sekarang disampaikan dalam pidatonya.
Bahwa pengerahan massa dalam bentuk besar harus diakhiri.
Tudingan soal 411 itu tidak benar kalau dialamatkan kepada dirinya.
begitu dan lain lain
Tapi kalau lihat langkah dari Pak Jokowi.
Kan lebih memilih tidak mengundang.
Tidak mengunjungi satu tokoh politik yang bernama Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini bagaimana ini Anda melihatnya?
Iya, memang harus diakui ada ketegangan.
Saya bahkan sudah mungkin dalam 3-4 bulan terakhir ini mengatakan.
Sebetulnya level ketegangan mereka itu sudah sampai pada seteru.
Yang mungkin pada tingkat perseteruan politik.
Yang mungkin sulit dipertemukan gitu.
Nah, oleh karena itu satu segi di sini, satu segi di sini.
Tapi sebetulnya pada tingkat tertentu mungkin itu baik.
Tapi cuma memang kelihatan hubungan ini tidak dalam kerangka yang kita bayangkan.
Ini kan mestinya satu segi di kubu ini, satu segi di kubu ini.
Dalam kerangka untuk saling memperbaiki kan.
Tapi sekarang yang kelihatan kan berbalas pantun.
Yang sebetulnya tidak menjembatani komunikasi publik dan seterusnya.
Nah, itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Yang kedua kita tahan dulu ya setelah jeda.
Kita akan lihat juga bagaimana.
Hubungan antara SBY dan Presiden Jokowi beberapa waktu terakhir.
Kami akan hadirkan rangkumannya setelah jeda berikut ini.
Pidato politik Susilo Bambang Yudhoyono masih terus berlangsung di Jakarta Convention Center.
Tapi saya akan kembali tunjukkan kepada Anda bagaimana sebenarnya pola atau relasi hubungan antara Susilo Bambang Yudhoyono dan juga Presiden Joko Widodo dalam beberapa waktu terakhir.
Saya akan tunjukkan kepada Anda catatannya berikut ini.
Baik, ini adalah melihat kembali keakraban Jokowi dan SBY.
Baik, ini dari Pak Jumat 12 Agustus 2011 ya, ketika menjabat Wali Kota Surakarta usai mendapat penghargaan Bintang Jasa Utama dari Presiden ke-6.
Ini tentu saja masih jauh ya relasinya.
Tentu saja tidak ada masalah. Selanjutnya.
Baik, ini juga masih jauh di 2012. Mungkin kita lihat selanjutnya.
Tentu saja satu SBY sebagai presiden dan Jokowi tentu saja akan sangat sangat patuh dan hubungannya tentu saja tidak ada masalah sejauh itu ya.
Ini juga masih tahun 2013 ketika Jokowi sudah menjadi gubernur ya.
Baik, menjadi gubernur DKI, tentu saja relasinya juga masih tidak ada masalah yang signifikan.
Kemudian pada 27 Agustus 2014 ya, dan 20 Oktober 2014 pisah sambut antara SBY kepada Presiden ke-7 Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Tentu saja suasananya masih sangat akrab berdua.
Yang diinginkan oleh SBY saat itu adalah melanjutkan program-program yang telah di.
Begitu ya, dan kita belum tahu selanjutnya seperti apa.
Apakah ini kemudian jadi akar masalah sebenarnya ketika banyak program-program dari SBY yang kemudian dikritisi juga oleh pemerintah saat ini yang tidak berjalan?
Misalnya proyek mangkrak Hambalang dan lain sebagainya.
Apakah ini yang kemudian sebenarnya membuat hubungan keduanya menjadi tidak cair dan bahkan sekarang menegang begitu ya?
Ini di 12 Mei 2015 Presiden Jokowi membuka Kongres 4 Partai Demokrat di Surabaya.
kongres tersebut memilih sbi sebagai ketua pertama

Secara aklamasi ini juga masih cukup baik karena saat itu Kongres Partai Demokrat dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Kalau kita lihat Rapimnas hari ini memang tidak ada salah satu unsur partai politik apalagi presiden yang diundang begitu.
Baik, ini apakah masih ada selanjutnya?
Saya ingat seperti apa yang pernah disampaikan oleh Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum.
Yang menyebutkan bahwa mulai tidak cairnya hubungan ini ketika banyak sekali kesan begitu pemerintahan saat ini seperti menyalahkan pemerintah yang sebelumnya.
Kalau dari pandangan Anda sendiri seperti apa, Bung Rey?
Ya sebetulnya pada satu segi sesuatu hal yang tak terelakkan.
Ya, tak terelakkan.
Misalnya pemerintah yang sekarang harus menjelaskan mengapa ia tidak melakukan ini atau membatalkan ini kan.
Pasti akan terkait dengan pemerintah masa lalu.
Cuma kan.
Kita harus melihatnya apakah misalnya penjelasan itu proporsional atau tidak.
Itu dulu gitu.
Sehingga sebetulnya pemerintah yang sebelumnya juga nggak terlalu perlu bersedih hati.
Sebab pemerintah baru itu kan memang dimaksudkan dalam kerangka memperbaiki dan mengkritik kan penanganan masa lalu.
Itu yang pertama.
Tapi saya pikir yang paling fenomenal itu sebagai gejala tanda kutip keretakan itu adalah ketika Pak SBY menciut seingat saya ya di Twitter soal banyaknya anggaran yang dianggap.
Tidak terlalu efisien.
Nah, tiba-tiba itu dibalas oleh Pak Jokowi dengan berkunjung ke Hambalang.
Sahabat itu sebetulnya dari Pak Jokowi.
Tapi secara simbolik orang memaknai sebetulnya pernyataan Pak SB itu sebetulnya terlihat juga dari apa yang dilakukan oleh Pak SB dalam skala rencana pembuatan Hambalang.
Yang ternyata bukan hanya sampai saat ini tertunda, tapi juga sudah melibatkan beberapa orang masuk ke penjara.
Dari situ ketegangannya mulai.
Ya, tertata ya.
Ketegangannya justru tertata sampai.
Jadi foto yang bergandengan tadi yang kita lihat itu menjadi sudah tidak bisa lagi kita saksikan lagi.
Di Hambalang itu ininya.
Oke, baik, kita kembali ke Jakarta Convention Center untuk melihat kembali pidato politik dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Semboyan ini harus tetap hidup dan benar-benar kita wujudkan.
Komitmen dan langkah-langkah kita tidak muluk-muluk.
Ketika sebagian
Besar rakyat mengalami kesulitan hidup akibat ekonomi negara yang melemah.
Demokrat harus berbuat sesuatu yang bisa meringankan beban mereka.
Ketika rakyat sedang resah karena melihat keadilan dan kebebasan di negeri ini tengah menjauh.
Demokrat harus berani menyampaikannya kepada negara.
Jangan hanya cari selamat untuk diri kita sendiri.
Melalui mimbar ini saya ingin tegaskan lagi.
Sikap politik Demokrat dalam Kongres Surabaya 2 tahun yang lalu.
Partai Demokrat tetap konsisten untuk mendukung Presiden Jokowi.
Beserta pemerintahnya guna menuntaskan masa baktinya.
Tidak ada niat sekecil pun, apalagi tindakan untuk menjatuhkan pemerintahan di tengah jalan.
Tiga sikap politik Partai Demokrat dalam hubungannya dengan pemerintah juga tetap kita pertahankan.
Pertama, pejabat eksekutif, baik gubernur, bupati, dan wali kota dari Demokrat ataupun wakil-wakilnya wajib loyal dan mendukung penuh Presiden Jokowi.
Kedua, Partai Demokrat mendukung penuh setiap keputusan presiden dan kebijakan pemerintah yang tepat dan benar, serta pro rakyat.
Namun yang ketiga, Partai Demokrat akan mengkritisi dan mengoreksi keputusan Presiden dan kebijakan pemerintah yang keliru dan tidak tepat, serta bertentangan dengan kehendak rakyat.
Apakah mungkin ini Mbak Wiwi karena tidak kunjung ditemui oleh Presiden Joko Widodo, maka saluran bicara belak-belakannya ada di sekarang ini?
Seperti tadi digarisbawahi lagi bahwa sikap politik Partai Demokrat adalah mendukung penuh.

Sampai akhir tidak ada niat sedikit pun untuk kemudian menjatuhkan, apalagi dikaitkan misalnya dengan makar.
Tadi SBY sempat menyinggung soal makar juga ketika kita berdiskusi di topik yang sebelumnya begitu.
Nah, Anda melihat seperti apa? Apakah karena memang tidak kunjung juga dipanggil oleh Presiden Jokowi untuk bicara belak-belakan, maka inilah kesempatannya?
Merefleksikan secara gamblang adanya communication breakdown.
Jadi tiadanya komunikasi lagi, hubungan yang sudah tidak baik lagi kelihatan sekali.
Jadi 2015 sekarang 2017 awal. Jadi berarti sudah akumulasi berbulan-bulan dan sebagainya.
Nah tentunya gitu ya, apa yang disampaikan dengan sangat tidak biasanya kita menyaksikan Pak SBY sangat.
Menurut anda tidak biasanya ya?
Asertif sekali. Ini asertif ya, tidak ada beban rasanya dikeluarkan semuanya.
Tidak ada pertama mungkin ya. Tapi mungkin perlu juga ada konsistensi, konsisten ya terhadap apa yang diucapkan dengan bukti buktinya.
Jadi kalau tidak ada katakan ini kan kecurigaan ke Pak SBY tidak bisa ditutup-tutupi bahwa siapa behind gitu ya gerakan-gerakan dan sebagainya itu.
Itu kan dari perspektif pemerintah seperti itu ya. Mencari siapa ini aktor-aktor di belakang gerakan-gerakan besar.
Istilahnya apa ya?
Aksi damai gitu ya, 4.11 dan 2.12 gitu.
Nah, ini yang kelihatannya ingin diklarifikasi juga oleh Pak SBY tadi itu dengan bahasa bahasa yang sangat asertif gitu ya.
Sangat menggarisbawahi dan tegas sekali.
Nah, tentu ya dengan bahasa bahasa yang seperti itu Pak SBY ingin mengatakan tahun ini juga ya sesegera mungkin semuanya harus clear dengan Pak Jokowi kan gitu.
Harus ada komunikasi yang baik dan sebagainya.
Tentu sebagai kekuatan politik kalau dia merasa lonely gitu ya, tidak.
Kalau sudah sampai niatnya berulang ulang disampaikan secara terbuka ingin bertemu Presiden Jokowi, lalu sekarang mungkin secara tidak bukan lagi ingin bertemu tapi sudah menyampaikan konten yang ingin dibicarakan kepada Presiden Jokowi.
Berarti memang masih ada orang orang yang menghalangi SBY untuk bertemu dengan Presiden Jokowi.
seperti yang pernah disampaikan oleh sby sendiri
Pak Jokowi kan tidak sendiri ya.
Pak Jokowi juga didukung oleh partai-partai.
Partai pengusung utama kan PDI Perjuangan.
Sementara yang lalu yang namanya PDI Perjuangan itu dua periode ada di luar gitu ya.
Dan dengan dua periode ada di luar tentu gitu ya, ternyata tidak bisa melakukan oposisi yang maksimal juga.
Karena partai partai yang berkoalisi dengan Pak SBY itu lebih oposisi, lebih kritis terhadap pemerintahan saat itu.
Saat ini kita tidak tahu akumulasi dari kebijakan-kebijakan yang dianggap gitu ya tidak menguntungkan saat itu dan sebagainya.
Mulai diungkapkan dengan Hambalang, kasus Munir itu kan termasuk ya.
Penyelesaian kasus Munir yang Pak SBY juga lalu mengadakan konferensi pers ya untuk menegaskan bahwa dia sebetulnya sudah menyampaikan itu dan sudah ada hasilnya dan sebagainya itu.
Jadi ini kesalahpahaman atau mungkin tidak ada.
Menurut saya ini communication breakdown di antara para elit.
Ya tentunya kita berharap ya, tentu ya dengan oleh sebagai masyarakat publik kita berharap bahwa kontestasi di antar elit ini lakukanlah secara matang.
Secara dewasa supaya ada pembelajaran.
Ini tahun politik soalnya.
Tahun politik untuk 101 daerah.
Khususnya di Pilkada Jakarta.
Dampaknya itu akan seru sekali.
Kalau elit di nasional juga.
Tidak melakukan satu kontestasi atau kompetisi yang penuh pembelajaran, menurut saya itu penting sekali.
Kalau Bung Rey sendiri apakah sepakat dengan asumsi begini ya?
Kalau saya melihat ketika undangan atau keinginan terbuka pernah disampaikan oleh SBY untuk bertemu Presiden Jokowi.
Bicara belak-belakan dengan agar hilang praduga, prasangka dan lain sebagainya.
Tudingan terhadap aksi 411.
Kemudian sekarang sudah bicara konten.
Bukan lagi ingin diajak bertemu tapi bicara konten.
Bahwa sikap politik Demokrat seperti ini tadi disampaikan begitu ya.
Tidak akan menjegal Jokowi.
Dan juga tidak mungkin melakukan makar.
Tidak ada di balik 411 gitu.
Tapi kemudian kritik kritik tetap masuk.
Apakah ini artinya sebenarnya keinginannya sudah sangat tinggi?
Ajaklah saya bertemu.
Tapi rupanya masih ada beberapa orang yang menghalangi.
Itu masih relevan tidak?
Pertama, keinginan bertemu ya.
Jadi itu satu hal.
Satu hal yang saya maksudkan itu adalah.
Sebetulnya kan kalau kita membahas tweet tweetnya Pak SBY.
Soal keinginan bertemu itu.
Memang terlihat lebih didasarkan pada persoalan personal.
Oh, personal sebenarnya.
Bukan masalah kebangsaan?
Kan oleh beliau itu kan disebut saya bukan di belakang.
Saya tidak terlibat empat tempat.
Kan kira kira begitu.
Personal, kemudian saya merasa disadap.
Justru argumen argumen yang dikemukakan di depan.
Publik.
Sebagai dasar untuk meminta ketemu dengan presiden itu.
Yang menurut saya membuat presiden menjadi agak sulit.
Bagaimana mungkin saya sebagai presiden menerima orang yang berkeluh kesah?
Kan kira kira begitu.
Kecuali misalnya poin poin yang sekarang ini dipidatokan oleh Pak SB.
Yang mau dikomunikasikan kepada presiden.
Ada persoalan kebinekaan kita.
Misalnya begitu ya.
Ada persoalan keadilan kita.
Ada persoalan ancaman.
Ancaman terhadap kebinekaan.
Ada benih kebinekaan tapi mengatakan tadi bahwa kebinekaan tidak terancam.
Atau apa pun ya.
Tapi maksud saya itulah mestinya tema yang mau disodorkan untuk ketemu dengan presiden.
Tapi tidak berkenaan saya bukan aktor di belakang 411.
Bukan aktor di belakang ini.
Kira-kira istana tapi masih mencurigai tidak dengan.
Kalau memang masih menolak untuk bertemu, kira-kira.
Kan kalau soal mau bertemu itu kan sudah dijelaskan.
Nantilah setelah pilkada dan seterusnya.
Justru mungkin istana memberi jarak pertemuan itu.
Karena alasan pertemuan yang disebutkan oleh Pak Jokowi itu.
Pak SBY itu sendiri gitu.
Misalnya kalau disebutkan pertemuan itu dalam kerangka misalnya keutuhan bangsa.
Keutuhan apa istilahnya itu ya.
Mungkin akan sambutannya akan lebih cepat reaksinya.
Mungkin akan lebih cepat.
Tapi ini ternyata Anda melihat bahwa.
Lebih bersifat personal gitu ya.
Dan di luar itu ada beberapa tweet dari Pak SBY.
Yang memperlihatkan bahwa seolah olah.
Bagian dari yang memproduksi isu.
Soal bahwa beliau berada di belakang peristiwa peristiwa yang terakhir ini.
Kan ini sebetulnya nggak kena juga.
Jadi ibaratnya begini.
Kalau nanti Pak SB diterima oleh istana.
Kan kira kira begitu.
Artinya apa yang menjadi isu.
Bahwa istana juga berada di belakang.
Reproduksi isu terhadap Pak SBY itu.
Kan kesulitan.
Yang dijaga juga oleh istana.
Kata lain bahwa Pak Jokowi bisa jadi menghitung.
Ini apa keuntungannya?
Kalau begitu kita akan lihat lagi apa.
Apakah nanti akan ada respon lanjutan dari pihak istana?
Ataukah mungkin akan ada percepatan?
Mungkin juga pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Kita akan masih tunggu.
Karena dinamika politik tentu saja masih akan sangat cair.
Terutama ini jika dikaitkan dengan menjelang gelaran pilkada serentak pada 15 Februari.
Tapi sementara terima kasih atas ulasannya.
Dan juga Bung Ray Rangkuti.
Atas ulasannya malam hari ini.